Ya, anak-anak di seluruh dunia juga di Indonesia ini berhak untuk mendapatkan perlindungan dari kekerasan dan eksploitasi.
Ironisnya jutaan anak di seluruh dunia dari berbagai latar belakang ekonomi dan usia mengalami kekerasan dan eksploitasi setiap harinya.
Kemudian juga ini adalah dampak dari kekerasan terhadap anak.
Yang pertama, luka ringan, luka fatal, hingga luka yang memicu kecacatan.
Kemudian ada gangguan kesehatan seperti pertumbuhan jantung dan paru-paru.
Gangguan kognitif menghambat proses belajar, dan yang terakhir adalah gangguan psikologis, emosional, dan efek trauma.
Ini juga yang berbahaya karena gangguan psikologis, emosional, dan efek trauma ini efeknya akan panjang.
Begitu, efeknya akan panjang dan susah memang untuk menghilangkan efek trauma ini.
Kemudian yang terakhir adalah ya, dampak dari kekerasan terhadap anak ini juga gangguan kesehatan mental, depresi dan halusinasi.
Memicu tumbuhnya perilaku seksual sejak dini, antisosial, sulit bersosialisasi, dan melanggar hukum.
Ini memang kita harus bersama-sama untuk merangkul begitu ya, membuat anak-anak di Indonesia ini menjadi tempat yang aman dan nyaman bagi anak-anak.